Hari ini secara resmi pemerintah melalui Kementerian Luar Negeri menyerahkan 10 anak buah kapal yang sempat disandera kepala keluarga.
Kepada keluarga maksud saya. Apa yang disampaikan oleh pihak Kementerian Luar Negeri saat menyerahkan 10 WNI kepada perwakilan keluarga?
Tadi kita sudah terhubung saat ini dengan koresponden CNN Indonesia, ada Teddy Zuhari.
Teddy, apakah 10 WNI yang sudah bebas ini sekarang langsung dipulangkan ke keluarga dan kemudian tidak ada lagi acara apa-apa setelahnya?
Ya, Prabu, hari ini memang sudah dilakukan secara simbolis, secara resmi penyerahan dari pemerintah yang diwakili oleh Kementerian Luar Negeri RI.
Ke pihak perwakilan keluarga dan perusahaan tempat di mana 10 ABK WNI yang sempat disandra oleh kelompok militan di wilayah perairan Filipina Selatan.
Dan ke-10 WNI tadi juga sudah diterima langsung oleh perwakilan pihak keluarga.
Dan tadi Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dalam paparannya sempat menjelaskan bahwa telah berkomunikasi dengan pihak perwakilan perusahaan.
Untuk memberikan hak-hak dari 10 ABK yang sudah berhasil kembali ke tanah air.
Dan pihak perusahaan juga berjanji dengan komitmennya untuk memenuhi hak-hak tersebut.
Namun memang tidak dijelaskan secara rinci hak-hak apa saja yang akan dipenuhi. Tapi
Sejak tadi malam hingga tadi pagi, 10 ABK WNI ini sudah diperiksa kesehatannya dan disampaikan oleh Menteri Luar Negeri.
Bahwa ke seluruh WNI tersebut dalam kondisi sehat dan baik. Prabu.
Sejauh ini, Teddy, apakah sudah ada informasi kapan 10 ABK ini akan kembali lagi nanti akan mulai bekerja?
Atau akan seperti apa rencana ke depannya dari PT Maritim Line dengan para ABK ini?
Mereka juga sempat bercerita tadi kepada saya bahwa selama dalam masa penyanderaan mereka tidak pernah mendapatkan kekerasan.
Namun mereka memastikan dan mengaku bahwa mereka berpindah-pindah tempat setiap hari untuk beristirahat.
Dan mereka tidak pernah ditempatkan di dalam sebuah rumah atau bangunan.
Mereka tidur dan beristirahat di dalam hutan.
Dan mereka tidak tahu di pulau mana mereka berada.
Namun mereka mengaku bahwa melihat kehidupan dan ada penduduk lokal di pulau tersebut, Prabu.
Teddy, lalu bagaimana dengan 4 WNI yang saat ini masih belum dibebaskan atau masih disandera di Filipina?
Akan seperti apa rencananya?
Tadi disampaikan oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi bahwa pemerintah masih tetap akan fokus mengupayakan hal-hal terbaik.
Dalam juga membebaskan.
4 WNI yang masih menjadi sandera.
Pemerintah akan membuka opsi-opsi untuk melakukan kerjasama dengan berbagai pihak.
Untuk ikut membebaskan 4 WNI yang sampai saat ini masih ditahan.
Bentuk kerjasamanya seperti yang sudah dilakukan dengan bebasnya kembali ke tanah air dengan selamat.
WNI yang saat ini sudah diterima oleh keluarga masing-masing, Prabu.
Tapi saya juga sempat bertanya.
Tanya langsung kepada salah satu dari mereka tadi bahwa selama di mereka dalam penyanderaan.
Mereka tidak sempat bertemu dengan 4 WNI yang saat ini masih ditahan.
Mereka mengaku mungkin saja mereka sebenarnya berada di satu pulau yang sama.
Tapi ditahan atau disandra oleh kelompok yang sama, yaitu kelompok Abu Sayyaf, namun di tempat yang lain.
Tapi kemungkinan besar masih berada di pulau yang sama.

Artinya sejauh ini rencana terdekat adalah tetap menggunakan.
Proses negosiasi dengan negosiator yang sama dengan pembebasan 10 sandera sebelumnya.
Teddy, bentuk negosiasi seperti apa sih sebetulnya yang dilakukan oleh pemerintah sehingga berhasil membebaskan 10 ABK ini?
Dan nanti akan digunakan lagi untuk membebaskan yang empat sisa yang belum bebas sampai sejauh ini.
Apakah Anda memiliki informasi mengenai hal ini?
tadi tidak secara rinci dijelaskan oleh retno marsudi
bentuk negosiasi yang belum bebas sampai sejauh ini
Tadi tidak secara rinci dijelaskan oleh Retno Marsudi.
bentuk negosiasi yang belum bebas sampai sejauh ini
Ditekankan bahwa tidak ada pemenuhan tuntutan dari uang tebusan.
Retno Marsudi hanya mengaku bahwa kembali akan melakukan kerjasama.
Melakukan simpul-simpul negosiasi dengan pihak-pihak lain.
Terbuka kerjasama negosiasi yang lebih luas lagi dengan pihak-pihak terkait.
Bisa jadi juga masih dengan pihak negosiator yang sudah sebelumnya sukses melakukan negosiasi.
Hingga 10 WNI yang sempat ditahan pulang ke tanah air, Prabu. Baik, Teddy Zuhari.
Terima kasih atas laporan Anda.